Ya, 2 hari jelang perayaan Natal dan sepekan menuju tahun baru 2022.
Bagaimana kesiapan Kementerian Perhubungan menghadapi libur Nataru?
Kami akan membahasnya bersama juru bicara Kementerian Perhubungan Adita Irawati.
Selamat malam, Ibu Adita.
Selamat malam, Mas Taufik.
Tadi Pak Budi Karya Sumadi juga kan sudah melakukan peninjauan ke tol sampai Semarang, Jawa Tengah.
Bagaimana persiapannya dan apa yang ditemukan di lapangan pada saat itu?
Ya, kalau masalah persiapan kami dari awal ya, sejak beberapa bahkan mungkin sebulan 2 bulan yang lalu.
Itu sudah mempersiapkan diri dengan melakukan serangkaian koordinasi dengan stakeholders di transportasi ya.
Khususnya dengan kementerian dan lembaga terkait, serta juga tentunya dengan operator.
Karena ini operator yang sebenarnya nantinya akan berinteraksi langsung dengan penumpang.
Ya, salah satu yang dilakukan adalah inspeksi langsung di lapangan.
Untuk memastikan ya semua sarana dan prasarana ini sudah siap untuk mengantisipasi lonjakan penumpang dan lonjakan pergerakan yang terjadi.
Karena dari survei yang dilakukan oleh Kementerian Perhubungan, ini diperkirakan ada sekitar 44,1 juta masyarakat Indonesia.
Yang akan melakukan perjalanan selama Natal dan Tahun Baru ya.
Dan ini meningkat tentunya dibandingkan tahun lalu yang hanya sekitar 13% atau lebih kecil daripada angka tahun ini ya.
Tapi ini masih belum sebesar tahun 2019 ya, saat pandemik belum terjadi.
Jadi ini adalah hal yang harus kita antisipasi, pergerakan akan meningkat cukup tajam.
Dan terbesar adalah pengguna jalan, ya, menggunakan kendaraan roda 4 maupun roda 2.
Jadi hal ini yang kami pastikan bisa diantisipasi dan faktor keselamatan adalah faktor utama yang harus bisa kita jaga.
Nah, tadi kan Anda menyebutkan yang menjadi favorit pada libur.
Transportasi yang digunakan adalah kendaraan roda 4 maupun roda 2.
Dan kebanyakan memang adalah pengguna kendaraan pribadi.
Nah, ini apa saja yang harus diantisipasi oleh masyarakat yang ingin melakukan perjalanan, terutama melakukan perjalanan darat?
Ya, karena ini akan cukup banyak ya.
Jadi 28,26% dari total 44 juta tadi diprediksi akan menggunakan kendaraan roda 4.
Sementara 16,47%-nya menggunakan kendaraan roda.
Komposisi yang paling besar ya dibandingkan dengan transportasi umum yang lain.
Ya, yang pertama itu kita memastikan bahwa prasarana jalannya ini memang sudah siap untuk dilewati oleh sedemikian besar calon pelaku perjalanan.
Tadi dipastikan juga oleh Pak Menteri Perhubungan tadi pagi bahwa jalan tol ini sudah siap untuk melayani.
Dan dari Kementerian PUPR juga sudah dipastikan beberapa ruas jalan tol baru ini sudah bisa dilewati.
Nah, yang tidak kalah penting sebenarnya adalah memastikan nih.
Mas Taufik, bahwa volume kendaraan yang lewat itu bisa melalui jalan tol maupun non tol arteri.
Ini dengan kapasitas yang tidak melebihi dari kapasitas maksimal dari kendaraan atau jalan tol.
Salah satu yang akan dilakukan adalah sejumlah rekayasa lalu lintas.
Dan ini sudah dibahas juga bersama pihak Korlantas Polri.
Bagaimana rekayasa ini dilakukan berkaca pada pengalaman mudik yang lalu.
Seperti kontraflow, ada one way, dan sebagainya.
Ini secara situasional sangat mungkin untuk dilakukan.
Untuk memastikan bahwa kendaraan yang lewat ini tidak akan mengalami penumpukan.
Nah, ini hal-hal yang harus diperhatikan betul nih sama calon para masyarakat yang akan melakukan perjalanan di Nataru ini.
Ya, jalur tol Jakarta kemudian Cikampek hingga Semarang ini kan menjadi salah satu favoritnya para pemudik ya.
Dan titik krusial terjadinya kepadatan, terutama juga tadi dua tol baru.
Cisumdawu dan juga Jakarta Cikampek 2.
Nah, apakah di titik-titik tersebut ada perlakuan khusus untuk rekayasa lalu lintas?
Ataupun ada infrastruktur yang ditambahkan untuk mengurangi kepadatan?
Ya, yang pertama memang ini akan menjadi salah satu target untuk dilakukan rekayasa lalu lintas.
Dan tadi kami juga sudah melihat langsung bersama pihak Korlantas Polri dan Jasa Marga.
Untuk melihat mana titik-titik ruas jalan tol yang punya.
Potensi terjadi peningkatan dan juga kepadatan.
Sekali lagi kami melihat pola di mudik yang lalu ya, karena sebenarnya hampir sama.
Meskipun untuk Nataru ini pergerakannya tidak sebesar mudik.
Tetapi potensi kemacetan akan berada di titik yang sama.
Nah, sekali lagi rekayasa lalu lintas sudah disiapkan.
Tapi sekali lagi nih Mas, kalau di mudik itu kita jadwalkan.
Jadi ada jadwal kapan one way, kapan kontraflow.
Untuk kali ini kita melihatnya secara situasional.
Jadi begitu identifikasi dari Jasa Marga dan kepolisian melihat bahwa potensi kepadatan ini sudah sangat tinggi.
Jauh dari titik-titik kemacetan itu sudah dilakukan beberapa rekayasa.
Sehingga terhindarkan tidak terjadi mendadak tiba-tiba yang ini membuat akhirnya masyarakat juga akan mengalami kemacetan luar biasa.
Jadi ini sudah diidentifikasi sejak di beberapa titik atau gerbang tol untuk memastikan kita rekayasa sudah dilakukan.
Nah, yang kedua.
Sebenarnya berkaca juga dari mudik.
Adalah kaitannya dengan rest area.
Jadi kemacetan itu kadang terjadi karena orang mengantri masuk ke rest area. Ya.
Ini kita sudah berlakukan juga ketentuan bahwa untuk di rest area.
Penggunaannya dihimbau maksimal 30 menit.
Kalau tidak terlalu penting sekali untuk tidak masuk.
Kalaupun masuk juga tidak terlalu lama.
Sekali lagi ini adalah pengalaman di mudik.
Kita harapkan masyarakat juga ikut bekerja sama ya.
Untuk mengurai kemacetan ini dengan.
Memanfaatkan rest area.
Gitu. Tentu ya kita tambah juga ya infrastruktur yang lain ya.
Seperti ada beberapa tambahan kantong-kantong parkir.
Kemudian juga tambahan portable toilets dan sebagainya.
Itu juga sedang kita siapkan. Ya.
Nah, bagaimana dengan faktor cuaca?
BMKG kan sudah memprediksi sejak dini.
Dan memberikan imbauan sejak dini kepada masyarakat bahwa.
Di akhir tahun ini akan terjadi cuaca atau potensi hujan deras.
Dan cuaca ekstrim.
Bagaimana dengan titik-titik yang berpotensi terjadi banjir di tol?
Terutama di kilometer 136, kemudian kilometer 100.
Dan juga Jalan Nasional Jembatan Sungai Cipunegara di Subang.
Apakah ada fasilitas khusus atau infrastruktur yang ditambahkan?
Untuk mengurai kemacetan jika terjadi banjir?
Ya, yang pertama tadi kami juga melakukan inspeksi ini.
Bersama dengan Dirjen Bina Marga ya.
Yang memang secara khusus menangani jalan tol.
Dan juga jalan-jalan yang nantinya tentu akan dilewati.
Oleh para pelaku perjalanan.
Ya, tentu yang utama adalah bagaimana memperbaiki infrastruktur tersebut.
Agar potensi terjadinya banjir bisa kita kurangi.
Itu yang paling utama yang harus dilakukan.
Jadi tadi sudah beberapa langkah sudah dilakukan.
Dan oleh Kementerian PUPR tentunya sebagai leading sector.
Ini akan terus dimonitor ya.
Situasinya seperti apa.
Nah, yang kedua ya tentu kita harus melakukan beberapa antisipasi.
Jadi jika kemudian di titik rawan itu terjadi,
Kita sudah melakukan skenario pengalihan.
Ya, beberapa jalan-jalan alternatif yang bisa dilalui.
Untuk menghindari jika nantinya terjadi banjir yang ya tentu kita tidak harapkan.
Tetapi jika itu terjadi, alternatifnya sudah tersedia.
Dan yang ketiga, tidak kalah penting ini Mas Taufik.
Adalah sosialisasi kepada masyarakat ya.
Untuk memahami, mengetahui titik-titik rawan banjir.
Titik-titik yang punya potensi menimbulkan kemacetan.
Untuk juga bersiap gitu.
Jadi dari awal sudah mengantisipasi.
Jangan sampai nanti karena ketidaktahuan akhirnya terjebak di tempat-tempat.
Yang sebenarnya sudah dipastikan atau diprediksi akan terjadi.
Beberapa hal kemacetan tadi dan juga terjadi banjir dan sebagainya.
Jadi sosialisasi ini sudah kami sepakati bersama Jasa Marga.
Dan juga pihak kepolisian dilakukan sosialisasi secara real time.
Itu melalui media sosial.
Jadi kami himbau nih kepada pelaku perjalanan.
Terus pantau media sosial dari Jasa Marga atau pihak Korlantas Polri.
Untuk melihat situasi jalan secara real time itu seperti apa.
Sehingga bisa melakukan antisipasi sejak awal.
Baik, tadi kita berbicara soal moda transportasi darat.
Bagaimana dengan moda transportasi laut?
Pengalaman sebelumnya ketika mudik, baik itu Lebaran maupun libur panjang begitu.
Selalu terjadi kepadatan di pelabuhan bagi orang masyarakat yang ingin masuk ke dalam kapal.
Apakah akan ada penambahan kapal atau pengoperasian pelabuhannya?
Diperbaiki secara khusus untuk libur Nataru ini atau bagaimana?
Ya, dari sisi armada kita memang sudah meminta operator untuk menambah armadanya ya.
Tentu harus dilakukan.
Juga assessment atau kajian terhadap potensi peningkatan di titik-titik pelabuhan itu.
Dalam Nataru ini memang agak unik ya, agak berbeda dengan mudik bahwa ada daerah-daerah
Yang biasanya tidak terjadi lonjakan drastis, ini kemungkinan bisa terjadi.
Salah satunya mungkin di Indonesia Timur, kemudian juga di beberapa pelabuhan-pelabuhan penyeberangan.
Nah, pelabuhan penyeberangan mungkin bedanya ini tujuannya lebih untuk orang liburan ya.
Karena memang kalau Nataru selain orang ibadah Natal, pulang kampung karena Natal,
Juga karena liburan, karena merayakan tahun baru.
Jadi titik-titik menuju tempat wisata ini juga menjadi perhatian.
Oleh karenanya penyeberangan seperti Merak Bakauheni, seperti Ketapang Gilimanuk,
Ini memang menjadi fokus perhatian kami.
Apa yang dilakukan, Mas? Sekali lagi kita harus belajar dari pengalaman-pengalaman kepadatan yang sebelumnya ya.
Jadi kita sudah identifikasi kondisi-kondisi, bisa diistilahkan ada tiga kondisi yang diperhatikan.
Yang pertama kondisi hijau.
Ketika kondisi normal tidak terjadi penumpukan di pelabuhan, ini tentu treatmentnya akan seperti biasa.
Tetapi begitu kita masuk kondisi kuning, yang itu parameternya salah satunya adalah
Sudah terjadi antrian hampir 1 kilo di luar pelabuhan, itu kita akan berlakukan beberapa rekayasa.
Termasuk tidak dilakukan penjualan tiket itu di sekitar pelabuhan.
Jadi yang ada adalah pembelian secara online.
Apalagi ketika terjadi kondisi merah.
Padatannya, antriannya sudah lebih dari 1 kilometer, ini tentu rekayasa yang lebih besar lagi harus kita lakukan.
Termasuk memberlakukan pelabuhan khusus untuk barang, tidak bercampur dengan pelabuhan penumpang.
Nah, ini sudah kami bahas bersama pihak operator penyeberangan maupun dengan operator pelayaran yang lain.
Dan ya diharapkan sekali lagi sosialisasinya kepada masyarakat ini juga bisa berjalan dengan baik.
sehingga antara operator dengan pengguna transportasi uang dan juga pengguna perusahaan

Artinya memang penanganannya memang situasional begitu ya.
Tapi lagi-lagi ketika cuaca buruk terjadi ini kan tidak bisa diprediksi ya.
Misalkan pagi cerah, kemudian tiba-tiba sore hujan deras, kemudian menyebabkan penumpukan penumpang yang akan masuk ke dalam kapal begitu.
Ini juga sudah diantisipasi.

ya kita bekerjasama dengan bmkg untuk mencari penumpang yang akan masuk ke dalam kapal
ya kita bekerjasama dengan bmkg untuk mencari penumpang yang akan masuk ke dalam kapal
Untuk melihat seperti apa prediksi cuaca ya.
Dan bagaimana kondisi gelombang laut dan sebagainya.
Beberapa hari yang lalu di Pelabuhan Merak memang terjadi kondisi cuaca buruk ya.
Yang setelah kita lakukan kajian ini memang sangat tidak mungkin untuk dilakukan penyeberangan atau pelayaran untuk penyeberangan.
Karena ini bisa mengancam ya keselamatan dari kapal dan tentu juga isi kapalnya itu sendiri.
Nah, ini sesuatu yang sangat mungkin dilakukan Mas Taufik adalah.
Penundaan keberangkatan.
Ini kembali lagi yang namanya keselamatan nomor satu.
Jika faktor cuaca kemudian setelah kami kaji ternyata tidak memungkinkan.
Dilakukan penyeberangan melalui kapal, ya tentu harus kita tahan.
Ini kita memang sangat sadari akan terjadi potensi antrian lagi.
Tapi sekali lagi sudah ada skenario, tiga skenario tadi yang sudah kami terapkan.
Jadi kalau sudah ada penundaan berarti masuk kondisi merah.
Artinya kalau kondisi merah itu nanti antrian panjang ini harus dilakukan rekayasa.
Sejak kilometer sebelum masuk ke pelabuhan.
Nah, ini pihak kepolisian juga sudah melakukan skenario ini.
Tentu kita tidak berharap ya terjadi cuaca yang membuat pelayaran ini harus dibatalkan.
Tetapi jika itu terjadi, skenario sudah kami siapkan.
Baik, selain ancaman cuaca buruk, apa saja yang disiapkan untuk mengantisipasi?
Ancaman keamanan misalnya?
Tentu kita bekerja sama dengan TNI Polri ya, untuk memastikan semua transportasi umum berjalan dengan baik.
Kami juga punya yang namanya Balai Pengawasan, Otoritas Bandara, Otoritas Pelabuhan.
Yang ini bekerja sama dengan TNI Polri untuk memastikan kondisi simpul transportasi itu aman.
Dan tentunya faktor keselamatannya juga terjaga.
Nah, ini tidak kalah penting sebenarnya, Mas, ini kan karena mungkin tahun baru di mana apa ya?
yang namanya covid sembilan belas
19 mungkin dirasa sudah mulai meredah.
Sehingga keinginan orang berjalan atau melakukan perjalanan ini sangat tinggi.
Nah, tentu harus diimbangi dengan ketersediaan supply dari armada.
Termasuk ketika kita bicara armada pesawat ya, kemudian armada kereta api maupun juga bis.
Dan juga yang lain-lain, ini harus kita pastikan siap.
Jadi supaya antara animo masyarakat yang tinggi.
Dengan ketersediaan prasarana sarananya itu bisa selaras.
Ini kita pastikan dari awal.
Dan juga salah satu tujuan kita melakukan inspeksi, rem cek dan sebagainya ini kan memastikan semua armada ini sudah laik operasi.
Apalagi cuaca buruk sedang mengintai kita ya.
Jadi dipastikan betul itu harus bisa memenuhi aspek keselamatan dan layak untuk beroperasi.
Hal-hal ini Mas yang dilakukan dan ini semua lintas sektoral ya, nggak mungkin Kemenhub sendiri.
Jadi ini perlu kerjasama semua pihak.
Tadi kan Anda sempat menyebutkan terkait COVID masih ada begitu ya. Saat ini Indonesia masih dalam status PPKM.
Sedangkan di sisi lain, sebagian besar masyarakat sudah beranggapan seakan pandemi ini sudah selesai.
Bagaimana kebijakan PPKM ini diterapkan di setiap moda transportasi?
Ya, secara perjalanan dalam negeri maupun luar negeri ini kami masih mengacu pada surat edaran dari Satgas Penanganan COVID.
Dan saat ini masih berlaku surat edaran nomor 24 untuk yang dalam negeri dan 25 untuk luar negeri.
Ini adalah syarat yang sama yang sudah berlangsung berbulan-bulan, bahkan sudah hampir 6 bulan terakhir ya, Mas Taufik.
Jadi sebenarnya masyarakat sudah sangat familiar dengan syarat perjalanan karena tidak ada peraturan khusus yang diberlakukan masuk Nataru ini.
Apa itu syaratnya? Yang utama adalah ya diwajibkan masyarakat untuk sudah vaksinasi booster.
Hanya itu saja sebenarnya, sudah booster dan tentunya masih harus menerapkan protokol kesehatan.
Ini yang dipersyaratkan dari surat edaran tadi.
Dan kami sudah sepakat bersama Satgas COVID dan Kementerian Kesehatan bahwa syarat ini setidaknya ya harus dipenuhi ya.
Agar nanti ketika selesai Nataru kasusnya juga tidak melonjak lagi gitu.
Nah, ini sangat penting dan kita juga melihat lagi dari pengalaman mudik, syarat yang sama juga kita berlakukan di mudik.
Dan alhamdulillah pada saat itu lonjakan kasusnya juga tidak terjadi secara signifikan.
Sehingga kami cukup percaya dirilah dengan syarat yang ada sekarang masih bisa dilanjutkan.
Untuk Nataru ini.
Baik, terakhir Bu Adita, prediksi puncak arus mudik dan balik dan terutama imbauan terhadap masyarakat yang baru akan melakukan perjalanan.
Ya, puncaknya kita memang prediksi malam ini tanggal 23 dan besok tanggal 24 ya.
Apalagi Natal jatuh hari Minggu.
Dan ini hari terakhir orang bekerja ya, besok sudah libur, hari Minggu juga libur.
Tapi kita tidak punya libur bersama ya.
Jadi
Bisa jadi kepergian maupun kepulangan orang itu bisa berbarengan gitu di hari yang sama.
Karena tidak ada libur bersama yang membuat orang jadi memilih untuk pergi lebih awal atau pulang lebih cepat gitu.
Jadi ini yang mungkin perlu diperhatikan betul oleh masyarakat calon penumpang maupun pelaku perjalanan.
Bahwa bisa dipastikan tanggal-tanggal kepergian dan kepulangan itu akan menumpuk di tanggal 23, 24.
dan nanti di tahun baru tanggal tiga puluh satu tiga puluh dua
Dan arus baliknya itu diperkirakan tanggal 1 sampai dengan tanggal 3.
Nah, ini yang harus diantisipasi.
Oleh karenanya, tentu yang pertama, karena kita melihat pelaku perjalanan tertinggi pengguna kendaraan pribadi.
Pastikan betul kendaraan dalam kondisi yang layak untuk beroperasi, apalagi untuk jarak jauh.
Dan pantau terus situasi cuaca.
Ini sangat penting ya. BMKG sekarang mengeluarkan prediksi cuaca itu menurut saya sangat-sangat baik.
Akurasinya juga tinggi.
Sehingga bisa menjadi pegangan.
sehingga bisa menjadi pegangan
Dan yang terakhir tentunya tetap prokes ya.
Prokes tetap diperhatikan.
Meskipun mungkin sekarang situasinya sudah lebih relaksasi ya.
Sudah lebih baik dibandingkan yang dulu.
Tapi sekali lagi COVID itu masih ada.
Oh yang satu lagi Mas.
Sosialisasi sudah kita lakukan.
Masyarakat agar terus memantau ya apa yang terjadi melalui media sosial maupun media massa.
Karena di situlah informasi akan kami sebarluaskan.
Baik, baik, terima kasih.
Ibu Adita Irawati, juru bicara Kementerian Perhubungan.
Kita berharap tentunya masyarakat bisa melakukan perjalanan libur Nataru ini dengan aman dan nyaman.
Terima kasih telah bergabung bersama Prime News.
Selamat malam dan salam sehat selalu.